Kalau elu kenalan sama cewek bening, kenal-kenalin sama kita dong. Ah, sendiri aja.
Oh iya, sampai lupa kenalan kan. Sorry ya tadi gue panik banget jadi. Udah ketawanya udah.
Lo orang Indonesia? Lo orang Indonesia juga?
Alhamdulillah ya Allah, akhirnya gue ketemu.
Orang Indonesia juga di sini.
Asal lo tau ya, dari kemarin-kemarin gue ngerasa kayak alien, tau gak sih?
Gue belum ngerti dan belum lancar banget bahasa Romania soalnya.
Lu kuliah di sini?
Ya, gue kuliah di sini.
Gue ambil jurusan arsitektur.
Lo tinggal di sini juga kan?
Gue tinggal di asrama.
Loh, sama dong gue juga.
Finally. Gak nyangka juga sih ya. Iya.
Gue cuman gak biasa aja dibukain pintu sama cowok.
Ngapain lagi?

Biarin aja lah. Ntar gue telepon. Waduh, siapa yang lempar-lempar mangga nih?
Kayak judul lagu.
Ada satpam lagi berjaga.
Berjaganya di daerah Bekasi.
Itu masih bukan biji mangga.
Tapi tuh nih besi.
Kembali ke itu.
balikin dari situ
Kalian ngapain?
Di deket mobil gue mah.
Ko pu mobil yang dekat-dekat kita.
Siapa yang mecahin kaca mobil gue?
Kamu terlalu panik. Ini nggak pecah.
Jadi lo yang mecahin kaca mobil gue, hah?
Ma, ma, ma, ma, ma, ma.
Maksud gua bukan gua.
Oh, yang mecahin kaca mobil gue.
Tidak, tidak, saya tidak. Nih, pegang. Lo ya yang mecahin kaca mobil gue iya? Ngaku deh. Enggak, bukan gua kok.
Udah pecahin.
eh eh tunggu tunggu
Please dong itu.

Siapa?

Wah.
Aku
Bang, kalau lo butuh duit.
Cari kerjaan yang halal.
Jangan jadi maling.

Emang di dalam tasnya itu ada apa sih?
Aduh, itu di dalam tas itu.
Ada laptop bokap gue.
File-file penting, file-file nggak penting, semua ada di situ.
Siapa sih yang ambil?
Neng, lihat pelakunya.
Lagian kan Mas tukang parkir ya di sini.
Kok malah ninggalin parkirannya gitu aja sih?
Kan lihat tuh, mobil saya kacanya jadi pecah loh.
Maaf, saya tadi dari kamar mandi.
Biar kita yang urus.
Itu lu ke mana aja?
Gue habis ini nih, ngejar maling tas.
Jadi ini punya lo?
Tadi gue gak sengaja lihat maling mecahin kaca mobil lo.
Terus dia ngambil ini.
Ya untung aja kekejar sama gue.
Makasih banget ya.
makasih banget ya
Badan dikekep terasa hangat.
Banyak menang dia, banyak menang.
Lo mau makan apa gitu atau mau beli barang apa?
Bilang aja, bilang aja.
Sumpah, kalau mau makan gue traktir.
Atau kalau mau beli barang.
Bilang aja, bilang aja.
Lagi pula kita sesama manusia harus saling menolong, ya kan?
Naik motor bebek warnanya kuning.
Kalau elu kenalan sama cewek bening.
Kenal-kenalin sama kita dong.
Oh iya, sampai lupa kenalan kan.
Sorry ya tadi gue panik banget jadi.
Udah ketawanya udah.
Ketawanya udah.